Para prajurit TNI dan Polri kini mendapat alutsista baru.
Yaitu berupa motor listrik buatan anak bangsa yang bisa digunakan untuk berbagai operasi.
Motor listrik yang dinamakan E Tactical Sergap ini diproduksi oleh PT Len Industri di Bandung, Jawa Barat.
Dengan baterai berkekuatan 72 volt 40 ampere hour.
Motor ini mampu menempuh jarak 110 km serta bisa dikebut mencapai 98 km per jam.
Sementara untuk pengisian daya hingga penuh memakan waktu 4 sampai 7 jam.
Pak Bobby, ini pertanyaan paling mendasar ketika melihat alutsista atau kendaraan taktis dalam bentuk listrik.
Ini bisa nggak dicas ataupun diisi baterainya lagi itu dikatakanlah di pedalaman yang listriknya kurang stabil itu gimana? Bisa nggak itu?
Bisa dong, karena ini kita desain, memang purpose-nya itu untuk operasi-operasi militer.
Operasi-operasi militer ini kan tidak.
Tidak ideal gitu ya.
Hanya di kota saja. Di kota, ya.
Kadang di gunung, kadang di hutan. Ya, kondisi yang tidak ideal.
Kondisi-kondisi yang tidak ideal.
Nah, sehingga semua komponen yang ada di sini itu adalah natural resistant.
Jadi endurance-nya itu memang kita desain untuk military purpose.
Yang kedua, masalah chargingnya tadi.
Chargingnya ini sangat fleksibel sekali.
Bisa kita cas di rumah. Ya.
Bisa kita cas juga di stasiun.
Dan kalau kita di daerah-daerah operasi yang listriknya tidak ada.
Kita juga siapkan itu chargingnya pakai solar panel.
Ada satu kelengkapan juga.
Ada satu kelengkapan.
terkait juga dengan industri pertahanan bapak kan sebagai di vin id
Divine ID. Motor ini biarpun
Apakah melibatkan UMKM juga atau gimana?
Oh, oke, kayaknya kita.
Desain engineering, detail desainnya, itu semuanya di kita.
Kemudian bagaimana dengan komponen supply-nya?
Komponen supply ini tentunya kita memaksimalkan supply chain yang ada di dalam negeri.
Misalnya, kalau kita lihat kayak misalnya frame dari body. Ya, ini.
Frame dari body. Ini kita dengan UMKM.
Ini dengan UMKM.
Jadi memanfaatkan industri. yang kita Yang kita bikinkan desain.
Ya, kita bikinkan desainnya.
Kemudian kita ajarin mereka cara membuatnya.
Dan akhirnya ketika kita mau assembly dia, kita harus melakukan quality control terhadap produk-produk. Quality control juga, QC-nya juga.
Untuk tahap pertama,
Pada Kamis siang, Kementerian Pertahanan membagikan sebanyak 100 motor ke jajaran TNI Polri.
Rencananya, Kemhan akan membeli sebanyak 5.000 motor buatan anak bangsa ini.
Baru 5.000, 5.000, baru 5.000 unit. Mudah-mudahan kita bisa tambah terus.
Tentunya kalau produksinya atau kontraknya atau demandnya banyak, ya, harganya bisa berkurang.
Selain berguna untuk kemandirian pertahanan, industri pertahanan, pembelian motor taktis ini dianggap juga bisa membantu perekonomian nasional.
Apalagi kandungan lokal motor taktis ini mencapai sekitar 60%.